Inilah putra dan putri bangsa yang terpilih menjadi calon pasukan pengibar bendera pusaka.
Yang bertugas pada upacara peringatan Hari Kemerdekaan ke-77 Republik Indonesia di
Istana Merdeka. Sejak 15 Juli, 68 Capaska dari 34 provinsi mulai menjalani pemusatan pendidikan
Dan pelatihan di Taman Wiladatika Cibubur, Jakarta Timur. Jumat pagi di lapangan Gajah Mada, mereka
Melakukan latihan formasi pengibaran dan penurunan bersama Paspampres. Sebelum tahapan
Pendidikan dan Pelatihan, Capaska menjalani serangkaian proses pelaksanaan protokol.
Kesehatan. Mereka bahkan tidak diizinkan diwawancarai media hingga pelaksanaan upacara
Agustus mendatang. Satu persatu datang, diterima, dan kemudian saat
Itu juga dilakukan PCR yang pertama. Kemudian mereka menjalani karantina selama 3 hari.
Karena kita takut kan dari daerah sementara kondisi COVID juga sedang meningkat ya. Nah,
Setelah dilakukan karantina 3 hari, dilakukanlah PCR yang kedua gitu. Jadi kita ingin membuat.
Lingkungan Diklat Paskibraka 2022 ini memang bebas dari COVID. Sesuai Peraturan Presiden Nomor 51.
Tahun 2022 tentang program pasukan pengibar bendera pusaka.
Pemusatan Diklat Paskibraka tingkat pusat ini diselenggarakan oleh Badan Pembinaan Ideologi.
Pancasila atau BPIP. Pelatihan Paskibraka oleh Komando Garnisun Tetap 1 Jakarta akan
Berlangsung hingga 15 Agustus, lalu dilanjutkan dengan gladi bersih dan pengibaran Sang Saka.
Merah Putih di hari ulang tahun RI pada 17 Agustus mendatang. Indrayani Laksmi, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.